Rekan-rekan media yang saya hormati, saya dan Pak Seskab ditugasi untuk melanjutkan acara ini dengan memperkenalkan warga baru Kabinet Kerja.
Saya yakin banyak yang sudah saudara kenal. Yang pertama tadi adalah Ibu Sri Mulyani Indrawati.
Saudara pasti sudah tahu dan sudah menunggu-nunggu kehadiran beliau.
Beliau sudah sangat teruji dan berpengalaman di berbagai penugasan, tentu saja di bidang ekonomi dan keuangan.
Dan memiliki jaringan serta dipercaya secara luas di tingkat internasional.
Dan tentu saja dengan kapasitas beliau, beliau mempunyai kapasitas untuk mendongkrak.
Ikut memberikan kontribusi memperkuat ekonomi Indonesia dalam menghadapi persaingan.
dan juga untuk menjaga kekuasaan global
Sekaligus juga tadi yang disampaikan oleh Bapak Presiden, menyelesaikan berbagai masalah yang sangat berat.
Yang sudah lama kita hadapi, kemiskinan, ketimpangan ekonomi, ketimpangan wilayah, dan juga meningkatkan kesempatan kerja.
Walaupun sampai saat ini beberapa waktu yang lalu beliau masih sebagai Managing Director of the World Bank.
Jadi sudah ada komunikasi antara Pak Presiden dengan Presiden Kim.
Dari Bank Dunia dan walaupun dengan berat hati telah diberi izin untuk kembali ke Indonesia dan menjabat sebagai Menteri Keuangan.
Saya yang detailnya tidak perlu saya lanjutkan karena pasti saudara-saudara sudah banyak kenal dengan beliau.
Yang kedua, pendatang baru, Pak Archandra Thahar.
Kepada Pak Chandra.
Beliau adalah seorang profesional yang ahli di bidang ESDM.
Riwayat pendidikannya sangat mengagumkan, S1 dari teknik mesin, kemudian S2 dan S3 di bidang Ocean Engineering.
Bekerja di banyak perusahaan-perusahaan besar di Amerika Serikat.
Memanage korporasi yang cukup besar dan juga memiliki beberapa paten internasional.
Yang nanti bisa dijelaskan lebih lanjut.
Tentu saja juga mempunyai reputasi dianggap tercatat sebagai profesional yang telah mempunyai level kelas dunia. Ini.
Ini jadi kita bersyukur Pak Archandra.
Sudah lama di Amerika dan kembali ke tanah air.
Seperti tadi juga Bu Sri Mulyani.
Yang ketiga saya perkenalkan Pak Budi Karya Sumadi.
Anda pasti juga sudah kenal, beliau seorang profesional, bergerak lama di bidang korporasi, BUMD, BUMN.
Berpengalaman dalam pembangunan infrastruktur, perhubungan.
Saat ini beliau sebagai Presiden Direktur Angkasa Pura dan lama bergerak.
Saya tidak perlu sebutkan CV-nya satu persatu.
Tentu saja beliau juga sangat diharapkan bisa meningkatkan kinerja di Kementerian Perhubungan.
Yang berikutnya Pak Muhajir, Muhadjir Effendy.
Seperti saudara juga ketahui.
Beliau mempunyai pengalaman rekam jejak yang panjang di bidang pendidikan.
Beberapa kali menjadi rektor Universitas Muhammadiyah Malang.
Kemudian juga menjadi Ketua PP Muhammadiyah bidang Pendidikan, Kebudayaan, dan Litbang sampai sekarang ini.
Berpengalaman dan sekaligus telah membangun fondasi penting untuk meningkatkan prestasi lembaga-lembaga yang beliau pimpin.
Bukan hanya di bidang pendidikan tinggi.
Beliau juga mengelola bidang pendidikan dan kebudayaan secara keseluruhan.
Jadi ini sudah juga sangat berpengalaman untuk mengelola bidang pendidikan dan kebudayaan.
Berikutnya Pak Eko Putro Sanjoyo di sebelah paling kiri saya, seorang profesional.
Ke sini, Pak.
Seorang profesional, banyak berpengalaman di bidang bidang yang sangat dekat dengan pembangunan pedesaan, pertanian, peternakan, dan lain-lain.
Tentu saja telah teruji dalam pengembangan kewirausahaan.
Nah, ini akan memberikan penguatan dalam pembangunan desa.
Jadi bukan hanya di bidang governance, di bidang apa namanya.
Hanya administrasi pemerintahan, tetapi juga menjadi motor penting dalam pengembangan ekonomi pedesaan.
Jadi mendukung tugas-tugas dari kementerian yang lain.
Itu tugas saya lima dan kemudian tugas berikutnya Pak Seskab yang melanjutkan.
saya beri anggaran pak seskap
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rekan-rekan sekalian, hari ini Pak Mensesneg curang dengan saya.
Karena tanpa sadar begitu dibagi yang beliau bacakan profesional semua.
Saya dapat politisi semua, ada 4.
Dan kebetulan politisi yang profesional, yang saya kenal sudah sangat lama.
Yang pertama adalah Jenderal TNI Dr. Wiranto SH.
Saya yakin semuanya sudah kenal dengan Pak Wiranto.
Beliau dipercayakan sebagai Menko Polhukam.
Kita tahu Pak Wiranto teruji dan berpengalaman menyelesaikan berbagai hal dalam penugasan ketika periode yang sangat penting.
Terutama transisi dari Orde Baru ke Orde Reformasi.
Beliau pernah menjadi Menhankam Pangap dan mampu mengawal proses perubahan itu.
Dan juga pernah menjadi Menko Polhukam.
Saya pikir tidak perlu diperkenalkan lebih lanjut dari Pak Wiranto.
Beliau dipercaya menjadi Menko Polhukam pada Kabinet Kerja kali ini.
Yang kedua, kebetulan teman juga 3 kali menjadi anggota DPR RI.
sudah sangat pengalaman lama di komisi sebelas pada waktu itu

Komisi Anggaran, Badan Anggaran.
Pak Wiranto dulu pernah menjadi anggota Golkar, sekarang Ketua Umum Hanura.
Pak Enggar juga pernah menjadi anggota Golkar.
Sekarang pimpinan Nasdem.
Jadi ada alumni Golkar di sini.
Dan beliau sangat pengalaman di bidang perdagangan.
Kita tahu semua mempunyai pengalaman yang panjang.
Yang pernah menjadi ketua RE dan seterusnya.
Pengalaman politiknya juga panjang.
Diberikan beban oleh Bapak Presiden untuk menangani persoalan yang berkaitan dengan perdagangan.
Terutama untuk komoditas pangan.
Karena pangan menjadi perhatian serius oleh Bapak Presiden.
Di antaranya adalah beras, daging, dan sebagainya yang kemarin.
Sempat berfluktuasi harganya belum terselesaikan.
Kami yang meyakini Pak Henggar akan bisa menyelesaikan berbagai persoalan tersebut.
Yang berikutnya adalah.
Pak Airlangga Hartarto, putra dari Pak Hartarto yang pernah juga menjadi Menteri Perindustrian.
Lahir tahun yang sama dengan saya, pengalamannya panjang, anggota DPR-nya lama.
Dan selalu pada komisi yang sama, yaitu Komisi Industri.
Sehingga dengan demikian Presiden meyakini penugasan yang akan diberikan kepada
Saudara Airlangga Hartarto ini kami meyakini bisa dilakukan dengan baik.
Ditugaskan untuk membuat roadmap industri ke depan yang harus diselesaikan.
Dan juga bagaimana bangsa Indonesia dalam bidang industri ini bisa meningkat daya saingnya.
Dan kami meyakini karena Pak Airlangga ini salah satu inisiator dalam undang-undang perindustrian.
Sehingga pasti memahami penugasan yang diberikan kepada Pak Airlangga Hartarto.
Yang terakhir Pak Asman Abnur.
Dua kali menjadi anggota Dewan, pernah menjadi wakil wali kota Batam.
Tugas yang paling utama adalah melakukan reformasi birokrasi dan juga melakukan pembenahan terhadap PNS kita.
Sehingga dengan demikian, karena sekarang ini sudah ada undang-undang ASN.
Tentunya dalam pundak Pak Asman Abnur ini diharapkan maka reformasi birokrasi bisa berjalan lebih baik.
Dan tugas ini tentunya nanti akan banyak berkoordinasi dengan kami.
Dan mudah-mudahan bisa membawa perubahan bagi Kementerian PAN dan RB.
Itulah yang ditugaskan kepada kami. Terima kasih.
Dan mudah-mudahan ini akan membawa hal yang positif bagi kita semua.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat untuk Bapak, Ibu.
Postur baru dari Kabinet Kerja Bu Sri Mulyani.
Juga bapak-bapak lainnya. Saya mau ke Bu Sri dulu pertama.
Ibu kembali lagi ke istana, tadi juga yang menjadi.
Gitu. Bingung.